Jumat pagi, proses belajar di SD Negeri Pela Mampang 12 Jakarta masih berjalan normal.
Bahkan di SD tersebut juga tengah berlangsung rapat sosialisasi penerimaan peserta didik baru.
Adanya kasus hepatitis akut misterius belum membuat para orang tua siswa merasa khawatir.
Saya tidak merasa khawatir dengan itu. Saat.
Sampai saat ini saya lihat tuh seperti di berita hanya tiga ya, hanya tiga orang yang kena.
Dan selama ini sampai dengan saat ini belum ada lagi.
Dan rasanya tidak perlu khawatir dengan prokes yang sudah dilaksanakan dengan ketat oleh sekolahan.
Belajar di rumah juga anak.
Dinas Pendidikan DKI sendiri memang belum memerintahkan pembatasan pembelajaran tatap muka.
Hanya saja, Dinas Pendidikan dan Dinas Kesehatan meminta agar protokol kesehatan dijalankan dengan ketat.
Dari sekolah, dari kita semua, dari dinas pendidikan pun.
Harus mengantisipasi kesehatan anak.
Tapi intinya, alhamdulillah bahwa di sini tidak ada yang terjangkit.
Hingga kini sudah ada 21 anak di DKI Jakarta yang diduga mengidap penyakit hepatitis akut misterius.
Satu di antaranya meninggal dunia dengan status probable hepatitis akut.
Iwan Hermawan, Jimmy Chandra, Jakarta.